Upaya pemberantasan narkoba di lembaga pemasyarakatan.
Sepertinya masih jauh dari harapan.
Belasan klip narkoba jenis sabu-sabu dan buku catatan transaksi narkoba.
Ditemukan dalam razia di Lembaga Pemasyarakatan Kerobokan Denpasar pada Kamis pagi.
Nilai narkoba yang disita mencapai ratusan juta rupiah.
Petugas gabungan dari Direktorat Narkoba Polda Bali.
Bersama tim dari Badan Narkotika Nasional dan TNI.
Menggeledah satu persatu ruang tahanan di Lapas Kerobokan, Bali.
Selain menggeledah sisi ruang, petugas juga memeriksa seluruh narapidana.
Yang ada di 12 blok tahanan.
Petugas menemukan 15 paket narkoba jenis sabu-sabu.
Yang disimpan di dalam klip plastik dan beberapa alat hisap sabu.
Tak hanya itu, petugas juga menyita buku catatan yang berisi rekap transaksi narkoba.
Yang dinilai mencapai ratusan juta rupiah.
Disinyalir transaksi peredaran dan pengendalian.
Barang haram dari lapas ini telah dilakukan para narapidana sejak lama.
Mengingat polisi menemukan sejumlah data yang tercatat rapi.
Tadi kita melihat indikasinya di sini sudah memang ada transaksi narkoba.
Yang dilakukan oleh tahanan-tahanan lapas dan mereka sudah terkoordinir.
Terkoordinirnya karena sudah ada yang pegang barang.
Sudah ada yang menerima duit.
Menerima uang dan sebagainya. Dan sudah ada yang menyimpan.
Petugas juga mengamankan dua penghuni lapas yang diduga sebagai pemilik barang haram tersebut.
Namun polisi masih terus mengembangkan kasus ini.
Untuk memastikan kepemilikan dan peredaran narkoba di lingkungan lembaga permasyarakatan.
Nandang Risada Astike, Denpasar.